Pertemuan sore hari ini menjadi istimewa karena secara resmi Pak Ridwan Kamil masuk ke Partai Golkar.
Tentu nanti Pak Emil diberikan tugas, salah satunya adalah untuk menggalang pemilih dan juga untuk memenangkan pemilu.
Karena ini penting, karena pemilu masih tinggal 1 tahun.
Dan pada saat sekarang, alhamdulillah posisi Partai Golkar di Jawa Barat.
Cukup bagus, sehingga tentu dengan adanya tambahan politisi Jawa Barat terkemuka.
Gubernur Jawa Barat, ini akan melengkapi tim dari Partai Golkar.